Ges ukuran 3 kg kembali langka.
Sejumlah pangkalan hingga pengecer LPG di Kota Bogor.
Sudah hampir seminggu mengalami kosong pasokan.
Akibatnya warga kerepotan mencari gas ke berbagai pelosok.
Bahkan para pedagang makanan juga tutup warung lantaran sulit memasak.
Warga di Kelurahan Tanah Sareal, Gangkaret, Kota Bogor,
Kesulitan mendapatkan gas LPG ukuran 3 kg selama sepekan terakhir.
Sebagian pangkalan dan pengecer tidak memiliki pasokan.
Menurut para pengecer, agen Pertamina tengah mengurangi jumlah pasokan dan jadwal pengiriman.
Mereka hanya dijatah 80 tabung dari total biasa 100 tabung.
Di warga pada kosong semua. Semua juga kemarin udah nyari keluar dia.
Ada yang ke mana-mana nggak tahu lah, pokoknya nyari keluar aja.
Di sini kosong dari hari apa, Pak?
Saya dari Jumat udah nggak jual, udah tutup.
Sebelumnya Kamis masih ada.
Kamis masih ada sisa yang hari Rabu.
Sedikitnya tiga wilayah Kecamatan Tanah Sareal, Bogor Timur, dan Bogor Selatan.
Mengalami kekosongan gas ukuran 3 kg.
Muhammad Juanda, Bogor.
Yang.